Tim gabungan SAR menemukan roda pesawat dan as di perairan Karawang Minggu sore.
Objek ini merupakan bagian dari badan pesawat Lion Air PK-LQP.
Roda dan asnya ditemukan oleh penyelam TNI AL sekitar pukul 11 siang.
Puing pesawat ini diangkat oleh kapal riset Barunajaya 1.
Pasalnya, Baruna memiliki alat pengangkut berupa A-frame.
Yang bisa mengangkat objek dari dasar laut hingga berat maksimal 8 ton.
Tepat pukul 4 sore, puing pesawat dipindahkan ke landing craft KRI Banda Aceh.
Untuk selanjutnya dibawa ke posko GICT di Pelabuhan Tanjung Priok.
Kita dibantu untuk evakuasi satu set ya, satu set roda pesawat, roda belakang beserta as.
Itu kemungkinan berat di bawah 1 ton, sekitar 700 kilo.
Dari sini kita angkat ke LC.
LC dari KRI Banda Aceh, dari KRI Banda Aceh dibawa ke JCT 2 Tanjung Priok.
Kita dapat informasi ada dua objek yang kita minta untuk angkat.
Yang pertama satu set roda beserta ada rangka pesawat yang menempel di as.
Satu lagi ada bodi pesawat ukuran 2 meter.
Ini lagi proses teman-teman dari Dislambar TNI AL lagi proses untuk istilahnya menarik ke atas permukaan.
Kalau kemungkinan bisa sore ini kita lakukan pengangkatan bodi pesawat yang 2 meter, kita lakukan.
Cuma kita masih nunggu confirm dari tim Dislabar TKL untuk proses evakuasi mereka.